Dan untuk mengetahui informasi terkini di jalur Pantura, kami sudah terhubung dengan Katrina Inandia yang berada di Brebes, Jawa Tengah saat ini. Ya.
Selamat pagi Katrina, bagaimana kondisi lalu lintas di sana? Saya melihat ada antrian yang cukup panjang di belakang Anda.
Bisa Anda ceritakan bagaimana H+3 kendaraan di sana saat ini?
Ya, selamat pagi Joy, di hari ketiga Lebaran, rupanya arus mudik dari Jakarta dan Jawa Barat menuju Jawa Tengah masih cukup banyak.
Kalau dilihat di belakang saya saat ini, antrian masih cukup panjang di pertigaan eksil Tol Brebes Timur dengan dominasi masih kendaraan dari arah Jakarta dan juga Jawa Barat.
Dan ini artinya memang arus mudik di hari ketiga Lebaran ini masih juga ada.
Ini berbeda dengan tahun.
Kemarin, di mana memang para pemudik lebih banyak pulang ke kampung halamannya sebelum hari Lebaran.
Nah, hal ini tuh terjadi diperkirakan karena memang libur Lebaran kali ini lebih panjang dibandingkan libur Lebaran tahun kemarin.
Nah, kalau kita lihat yang sekarang di sebelah sini, ini adalah arus balik, Joy.
Arus balik dari Jawa Tengah menuju Jawa Barat juga saat ini sudah mulai padat.
Di gerbang tol Cipali sendiri, dari data kemarin bila dibandingkan dengan pagi ini, dari malam hingga pukul 6 pagi,
Jumlah kendaraan dari arah Jawa Barat, maksud saya Jawa Tengah menuju Jawa Barat dan Jakarta itu meningkat sampai 71%.
Artinya memang arus balik sudah semakin padat di hari ketiga Lebaran ini.
Dan memang prediksi dari kepolisian sendiri, arus balik ini akan mencapai puncaknya pada tanggal 28 atau 29 Juni, artinya besok atau lusa.
Karena itulah para pemudik kemudian diimbau untuk tidak beramai-ramai begitu untuk pulang ke Jakarta atau Jawa Barat.
Kalau bisa dibagi, memilih antara tanggal 28.
Dan kemungkinan juga jumlah arus balik ini akan terbagi dua puncaknya, mengingat bahwa memang cuti bersama selesai pada tanggal 28.
Tapi libur anak sekolah baru masuk minggu depannya lagi.
Artinya kemungkinan besar tanggal 2 atau tanggal 1 juga masih akan ada arus balik.
Nah, tapi masyarakat tidak perlu khawatir karena nantinya bila jalur Pantura ini sudah padat,
Tol darurat atau tol fungsional yang berada di daerah Pejagan sampai Gringsing akan dibuka khusus untuk arus balik.
Jadi nanti ada 10 pintu tol.
Yang dibuka khusus untuk arus balik, jadi warga bisa kembali ke rumahnya dengan aman dan nyaman, Joy.
Rina Inandia, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Brebes, Jawa Tengah.